Publik digegerkan dengan berita penembakan polisi.
Di rumah dinas Irjen Polisi Ferdy Sambo.
Yang saat itu menjabat sebagai Kadiv Propam Polri.
Peristiwa ini diumumkan 3 hari setelah kejadian.
Saat itu, peristiwa penembakan yang dilakukan.
Bharada E terhadap Brigadir Yosua disebut karena bela diri.
Itu saudara Brigadir J berada atau memasuki rumah.
Rumah salah satu pejabat Polri di perumahan Dinas Duren 3.
Kemudian ada anggota lain atas nama Bharada E menegur.
Dan saat itu yang bersangkutan mengacukan senjata.
Kemudian melakukan.
Dan Bharada E itu menghindar dan membalas tembakan terhadap Brigadir J.
Jadi kejadian pada hari Jumat.
Pada 12 Juli 2022, informasi penembakan itu kemudian diperbaharui.
Oleh Kapolres Jakarta Selatan yang saat itu dijabat oleh Kombes Budi Herdi Susianto.
Perangkat CCTV di lokasi kejadian yang seharusnya jadi bukti petunjuk peristiwa tidak berfungsi.
Penjelasan polisi itu meninggalkan banyak pertanyaan di benak publik.
Pro kontra ini membuat Kapolri membentuk tim khusus untuk menangani kasus ini.
Yang diumumkan pada 12 Juli lalu.
Dalam perkembangannya, tim khusus yang juga melibatkan Kompolnas dan Komnas HAM.
Menguak sejumlah fakta yang tidak.
Konsisten dengan kronologi kejadian yang awalnya disampaikan kepada publik.
Di antaranya keterangan awal bahwa Bharada Eliezer terpaksa menembak Brigadir Yosua karena bela diri.
Dipatahkan oleh Bareskrim Polri yang pada 3 Agustus justru menetapkannya.
Sebagai tersangka dugaan pembunuhan Brigadir Yosua.